Sementara itu seorang ibu bersama anaknya dilaporkan tenggelam di Sungai Pemali, Desa Pasantunan, Kecamatan Wonosari, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, Sabtu sore.
Puluhan petugas dari TNI, Polri, SAR, dan juga PMI dikerahkan untuk mencari korban.
Korban adalah Ayu Retno Wulandari, wanita 21 tahun dan anaknya Andin, balita berusia 3 tahun, warga desa Kupu, Kecamatan Wanasari, Brebes.
Belum diketahui pasti apa penyebab kedua korban itu tenggelam di sungai.
Sejumlah saksi mata melihat sebelum dikabarkan hilang, ibu dan anaknya itu memarkir motor dan turun ke sungai.
Namun hingga sore wanita dan anaknya itu hilang, sementara sepeda motor masih terparkir di pinggir sungai.
Puluhan petugas dari TNI, Polri, SAR, dan juga PMI dikerahkan untuk melakukan pencarian.
Tiga perahu karet dan SAR serta TNI disertakan untuk menyusuri daerah aliran Sungai Pemali.
Tapi hari ini kita mencoba berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan pencarian.
Batas maksimal.
Kejadiannya gimana menurutnya?
Jadi kronologi kejadian itu semenjak pukul kemarin dari jam 12 siang, korban dengan anaknya.
Dengan anaknya itu mondar-mandir di sekitar wilayah Sungai Pemali ini.
Kemudian ada salah satu pencari rumput, dia melihat mereka sudah di tepi sungai ini.
Kemudian selang beberapa saat mereka hilang.
Jadi indikasi kami dari tim SAR hilang di terjun ke Sungai Pemali ini.